Kita ke informasi selanjutnya, Haul ke-9 Gus Dur kembali digelar di kediaman Gus Dur di kawasan Ciganjur, Jakarta Selatan.
Dengan bertemakan yang lebih penting dari politik adalah kemanusiaan.
Haul ini juga kembali mengajak masyarakat untuk tetap damai dalam menghadapi kontestasi politik maupun setelahnya.
Dihadiri oleh Gus Durian dan beberapa tokoh seperti Mahfud MD, Agus Harimurti Yudhoyono, dan Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin. Apa? Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Tanggal 3 bulan
Acara berlangsung mulai pukul 6 sore hingga pukul 1 dini hari.
Alissa Wahid mengatakan bahwa tema yang diangkat untuk haul ke-9 ini adalah untuk mengajak para calon pemimpin.
Untuk tidak hanya sekedar mencari kekuasaan, tetapi juga mengabdi dengan baik kepada masyarakat.
Implementasi dari sosok kepemimpinan Gus Dur masih bisa dilakukan untuk memimpin Indonesia ke depan dengan membawa aspek kemanusiaan.
pemimpinan gus dur
Saya meyakini.
Ini bisa, kalau Gus Dur bisa berarti yang siapa pun yang menjadi pemimpin juga bisa.
Tetapi itu dimulai dari dalam, dari hati.
Hati yang benar-benar untuk rakyat, bukan sekedar ingin berkuasa.
Dan cara membuat kebijakan itu benar-benar untuk kepentingan umat, bukan kepentingan rakyat.
Bukan untuk, jadi misalnya membuat program bukan karena ingin dipilih lagi.
Atau membuat program bukan karena ingin mendapatkan dukungan mayoritas.
Tetapi membuat program yang memang betul-betul diyakini akan mengangkat harkat dan martabat manusia Indonesia.